Walaupun dinamakan lontong kupang, namun kuliner yang satu ini bukan berasal dari Kupang NTT loh.
Jadi ada hipotesisnya adalah bahwa.
Bahkan beberapa showroom juga menyajikan pelatihan singkat tentang tata cara membatik.